Lagi dicuci, dibasahin lagi. Airnya ngalir sini. Biarin aja.
Mobil monyong-monyong. Kamu ngapain lihat-lihatan mulu? Masih curiga gitu. Siapa?

Apaan sih? Ini belum selesai, nanti saya lanjutin lagi ya. Udah, itu kasihan capek nih. Ih, justru Akang Abah yang capek, udah bobo aja.
Saya can ganti baju. Udah disuruh bobo.
Cepet pulang nih, seneng.
Tapi di rumah ada siapa ya?
Tunggu, tunggu, tunggu. Ada yang harus ditelepon, penting.
Maaf Reva, macan gangguin Reva nggak?
Aku tuh gak pernah nganggap macan tuh mengganggu aku sedikit pun.
Malahan kalau macan telepon aku seneng banget.
Emang ada apa, Macan?
Cocok. Gini, mama cantik itu cuma pengen nanya sama Reva.
Gimana? Ada kemajuan gak?
Berhasil nggak ngerayu Boy supaya nggak ikut MMA?
Bisa kan? Berhasil kan?
Aduh, Macan, maaf banget ya.
Aku padahal udah berusaha banget.
Loh, aku udah berusaha buat ngomong sama Boy.
Aku juga udah mohon-mohon sama dia supaya dia gak ikutan.
Tapi tetap aja macan, boynya bilang insya Allah bisa.
Dan ya udah aku udah gak bisa maksa lagi dong kalau Boy ngomong kayak gitu.
Udah, kamu gak usah minta maaf, minta maaf terus kayak gitu.
Ya udah gini aja, palingan kita bisa ngedoain supaya Boy bener-bener gak kenapa-kenapa, ya kan?
Kalau misalnya Reva lagi susah, sedih, senang, butuh teman curhat.
Jangan lupa telepon aja Macan, oke?
Macan bersedia menjadi pendengar yang baik buat Reva cantik.
Iya, insya Allah, Macan.
Makasih banget, Macan.
Ya udah kalau gitu Macan harus pulang dulu.
Ya, nggak berhasil.
Ya udah deh, mudah-mudahan Boy gak kenapa-kenapa.
Kayaknya gue harus pura-pura cemburu deh kalau Raya itu deket sama Gino.
Kayaknya dengan cara itu mungkin Raya malah bisa ngejauh dari Gino.
Gue masih belum tega kalau ngasih tau Raya sekarang.
Kalau Gino tuh emang udah terbukti jadi pengkhianat.
Kalau ada sesuatu itu harus diutarakan.
Jadi gak ada ganjelan.
Jadi bisa diselesaikan.
Mondi mah gak ada masalah.
Tuh, Raya kali yang ada masalah.
Pergi-pergi mulu sama Gino gak ada kabar.
Dih, siapa yang bikin masalah?
Yang ada kamu kali.
Lagi kasih kan deket sama Bella terus.
Udah, kalau masing-masing merasa nggak bikin masalah.
Ya udah dong.
Baikan.
baikan aja lah
Soalnya Mama mau ada tugas nih buat kalian.
Bagus apaan sih, Ma?
Cuci mobil mama bareng-bareng.
Kok gitu sih, Ma?
Ah, mending tidur siang.
Ya iya dong, kalian itu harus akur.
Kerja sama bareng-bareng, nggak boleh berantem.
Iya deh, Mama.
Nggak ah, nggak mau.
Berani ngelawan mama, ini perintah loh.
Gak bisa jaga jarak aman sama mama ya.
Mama bilangin Abah ya.
Jangan berantem lagi.
Curiga. Kamu lah. Emang kalau kamu ngajarin
Si Bella naik motor.
Bisa naik motor.
Ya beda lah, kalau aku sama Abah kan anak sama bapak.
Kalau kamu kan sama temen, pasti beda lah.
Jelas-jelas naik motor belajarnya sama aja.
Sekarang aku mau nanya kamu.
Kamu tuh kalau kemarin pergi-pergi sama Gino tuh curhatin curhatin apa sih?
Tuh kan, udah tau kita lagi ngebahasnya Bella sama kamu.
Kenapa kamu jadi ngebahas aku sama Gino coba?
Karena aku udah bilang ngajarin motor di mana-mana ya sama aja.
Sekarang aku mau nanya sama kamu.
Itu curhatnya tuh kayak gimana?
Kalau biasanya curhat temen yang deketnya dari SMP.
Sama teman baru kenal mah beda dong.
Ya kan? Gimana tuh curhatnya?
Ih, apa sih mah jadi ngebahas aku sama Gino?
Ya biasanya tuh gimana? Biasa aja.
Apa biasa tapi ada manis-manisnya gitu? Hah?
Ya biasa aja lah.
Males ah, malah jadi ceng-cengan kayak gini.
Gimana kalau curhatan sama temen SMP mah?
Mana mungkin biasa aja.
Pasti ada sesuatu sesuatunya.
Oh, mainnya gitu, siram-siraman.
Kan gak sengaja aku nyemprotnya.
Nggak sengaja.
Mana yang belum ya?
Oh gitu, mainnya semprot-semprotan. Hah?
Dendam gak gitu juga caranya.
Cemburu mah cemburu aja.
Dendam cemburu, siapa yang dendam sama cemburu?
Aku nggak ada.
Mana sponsor tadi?
Apa-apaan sih ini kalian teh?
Ceceboran cai kieu.
Hah? Neng ngapain sih, Neng?
Lebar atuh caina.
Yang megang selang.
Aja sambil cuci mobil. Heureuy lagi.
Jangan bercanda lah ini teh.
Sayang air dibuang-buang.
Udah ya, nggak usah bercanda.
Tuh selesai.
Tuh, kabur kan?
Semprot lagi.
Ibu, ibu, angkat saya, Ibu.
Angkut bebek saya.
Aduh, adiknya panasan kasihan. Naik.
Boleh tuh, boleh tuh.
Ada kenek cantik romannya nih.
Kok cantik-cantik deketin malah menjauh?
Cililitan, ibu-ibu, Cililitan, Bu.
Bikin gemes aja, Neng.
Mas, saya bukan cewek sembarangan yang nggak usah colek-colek.
Udah mendingan ikut abang aja.
Aku dicolek-colek, Beb.
Hei.
Ikut abang aja.
Ayo, jangan jadi kenek.
Cantik-cantik masa jadi kenek sih ya? Waduh.
Bebek kuat tuh.
Ngapain cewek gue lu?
Mendingan buat gua aja.
mendingan ikut abang aja neng
Lu harus sentuh-sentuh cewek gue ya.
Nggak bisa begini nih.
Berarti lo ngajakin berantem nih kalau.
Berantem dulu.
Dasar preman PA lu.
Orang pengen nendang lo malah sempoyongan.
Udah kita jadiin aja.
Kita jadi berantem.
Ngajakin gue berantem?
mendingan lu duduk aja
bangun aja lu males
gua berantem aja

panggil yang rame

Gue berantem aja.
gua panggilin temen temen gua lu sekampung